Kecelakaan terjadi akibat adanya tiga mobil yang tiba-tiba berhenti mendadak.
Kecelakaan mengakibatkan kemacetan panjang di ruas tol perbatasan Palikanci,
Hingga Tol Cipali di wilayah Palimanan, Cirebon.
Kecelakaan lalu lintas terjadi di Jalan Tol Solo Semarang kilometer 472, Ampel, Boyolali, Jawa Tengah, Sabtu sore.
Sebuah minibus berwarna silver ringsek setelah masuk ke kolong belakang sebuah truk.
Warga sekitar sempat mendengar suara benturan keras saat kecelakaan terjadi.
Kasat Lantas Polres Boyolali AKP Herdi Pratama menyebut kecelakaan bermula.
Saat kedua kendaraan melaju searah dari arah Semarang menuju Solo.
Setiba di lokasi, minibus langsung menabrak sisi belakang truk hingga tersangkut.
Dan kondisinya ringsek bagian depan.
Pengemudi dan dua penumpang minibus tewas.
Sementara satu penumpang minibus lain masih dalam perawatan.
Ketiga korban meninggal dunia dan satu orang luka-luka langsung dievakuasi.
Dan dibawa ke RSUD Pandanarang, Boyolali, Jawa Tengah.
Tim Liputan CNN Indonesia.